Terima kasih Anda masih bersama kami.
Presiden Joko Widodo menekankan kepada Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Agar target investasi tahun 2022 sebesar Rp1.200 triliun bisa terrealisasi.
Jokowi mengingatkan konsekuensi pada pertumbuhan ekonomi.
Bila realisasi investasi tidak mencapai target.
Ini disampaikan Jokowi saat pembukaan Rapat Koordinasi Nasional Investasi 2022.
Hilirisasi dan Kemitraan untuk Investasi Berkeadilan di Jakarta, Rabu pagi.
Jokowi menekankan pentingnya target investasi di akhir tahun ini tercapai.
Sebab nilai investasi yang masuk akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi.
Jokowi menyoroti pertumbuhan ekonomi kuartal ketiga tahun 2020.
Sebesar 5,72% yang harus diwaspadai supaya tidak menurun.
Karena target investasi yang tidak tercapai.
Karena itu, Jokowi mengingatkan Kementerian Investasi.
Agar target Rp1.200 triliun bisa dicapai secara optimal.
Tahun 2022 1.200 triliun.
Tadi Pak Menteri Investasi menyampaikan pasti tercapai.
Tapi kita lihat nanti di akhir tahun.
Jangan tercapai, tercapai, nanti kalau nggak tercapai mohon maaf Pak.